Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM merilis temuan baru terkait penembakan 6 orang anggota Laskar FPI.
Komnas HAM menemukan beberapa bukti baru berupa proyektil peluru, serpihan atau pecahan mobil, hingga CCTV di sekitar lokasi kejadian.
Bukti yang telah dikumpulkan oleh Komnas HAM sejak 7 Desember itu nantinya akan diuji oleh tim ahli.
Hasil uji tim ahli inilah yang akan digabungkan dengan temuan Komnas HAM sebelumnya untuk mendapatkan kesimpulan yang jelas terkait peristiwa ini.
Selain barang bukti, Komnas HAM juga telah mengumpulkan keterangan dari berbagai pihak, mulai dari anggota FPI, Polda Metro Jaya, hingga Bareskrim Polri.
Komnas HAM juga selalu terbuka untuk menerima keterangan dari masyarakat yang mengetahui informasi tentang kejadian ini.
Komnas HAM mendapatkan beberapa fakta, terutama karena tersebarnya informasi yang disebarkan oleh banyak orang.
Sebagian besar adalah hoax.
Nah, ini saya pikir.
Kami melihat adanya yang berupaya untuk mencampur adukan antara berita yang atau keterangan yang disampaikan oleh Komnas HAM dicampur aduk dengan keterangan yang lain.
Atau keterangan Komnas HAM untuk peristiwa yang lain dicampur aduk dengan peristiwa yang lain lagi.
Nah, jadi kami mengharapkan masyarakat supaya berhati-hati dengan hoax seperti ini.
Karena sampai hari ini Komnas HAM masih dalam